Eksekusi tahap ketiga dilakukan di lapangan tembak Tunggal Panaluan.
Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
4 dari 14 terpidana mati dieksekusi Jumat dini hari.
Salah satunya adalah Freddy Budiman.
Tepat pukul 00.45 Jumat dini hari.
Eksekusi tahap ketiga terhadap terpidana mati kasus narkoba.
Dilakukan di lapangan tembak Tunggal Panaluan Nusa Kambangan, Cilacap.
Jumlah terpidana mati yang dieksekusi 4 orang.
Mereka adalah Freddy Budiman, warga negara Indonesia.
Sheikh Osmani warga negara Nigeria.
Humphrey Eje, warga negara Nigeria.
Serta Michael Titus Igwe, warga negara Nigeria.
Jumlah terpidana mati yang dieksekusi ini lebih sedikit.
Dari jumlah terpidana mati yang masuk sel isolasi Selasa lalu,
Yaitu 14 orang.
Proses eksekusi dilakukan di tengah hujan deras.
Serta angin kencang yang turun di wilayah Nusa Kambangan.
Keempat terpidana mati ini dieksekusi.
Karena mereka merupakan pemasok serta pengedar narkoba.
Sebelum melaksanakan eksekusi,
Keempat terpidana ini sudah diberi kesempatan.
Untuk melakukan banding maupun peninjauan kembali.
Atas keputusan pengadilan.
Jadi untuk pelaksanaan hukuman mati pada malam tadi.
Pada pagi tadi, hari tadi.
Yang dilakukan sementara.
Ada 4 terpidana mati.
Sekali lagi, 4 terpidana mati.
Dan Hamre alias.
Sisanya gimana, Pak? Yang 10 gimana, Pak?
Yang 10 yang mana?
Artinya hanya 4 ya Pak ya?
Yang jelas untuk pagi hari ini ada 4.
Tentu untuk periode yang akan datang.
Akan dilakukan secara bertahap yang lainnya.
Selanjutnya jenazah keempat narapidana ini.
Akan diserahkan ke pihak keluarga.
Freddy Budiman akan dibawa ke Surabaya.
Humphrey akan dikremasi di Banyumas, Jawa Tengah.
Serta Sheikh Osmani dan Michael Titus akan dikembalikan ke negaranya.
Sementara 10 terpidana mati yang batal dieksekusi.
Sudah dimasukkan ke dalam ruang isolasi.
Saat ini masih dalam pengawasan pihak Lapas Nusa Kambangan.
Imam Ambarwoto, Cilacap.
Setelah eksekusi 4 terpidana mati pada Jumat dini hari,
Kondisi Dermaga Wijayapura berangsur normal.
Ya, Jumat pagi, tim pengamanan Brimob Polda Jawa Tengah.
Meninggalkan lapas Nusa Kambangan.
Mulai pukul 6.30 pagi.
Satu unit truk milik Brimob Polda Metro Jaya.
Keluar dari balik pagar Dermaga Wijayapura, Cilacap, Jawa Tengah. Cek.
Truk mengangkut tim pengamanan eksekusi mati jilid 3.
Tak lama kemudian pukul 7 lewat 10 menit.
Tiga unit truk Brimopolda Jawa Tengah turut keluar dari dermaga Wijayapura.
Hampir pukul 8 pagi tadi.
Satu unit truk Brimob Polda Jawa Tengah kembali keluar dari Dermaga Wijayapura.
Bersama satu buah barakuda.
Dengan keluarnya Barakuda.
Maka seluruh tim pengamanan eksekusi mati jilid 3 semuanya.
Sudah meninggalkan Lapas Nusa Kambangan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
di jawa tengah
Langsung saja kita ke Cilacap, Jawa Tengah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Ya, Arief, selamat pagi.
Empat orang menjalani eksekusi mati Jumat dini hari tadi.
Bagaimana dengan proses selanjutnya?
Apakah jenazah sudah dikeluarkan dari Nusa Kambangan?
Ya, selamat pagi Andra dan juga Anissa.
Memang betul sekali.
Tadi dini hari pada pukul 00.
Eksekusi mati terhadap 4 terpidana sudah dilakukan.
Dan keempat terpidana tersebut masing-masing adalah.
Freddy Budiman, Sek Osmani, Humphrey Ejike, dan juga Michael Titus.
Dan keempat narapidana terpidana mati tersebut.
Jenazahnya juga sudah dikeluarkan dari Lapas Nusa Kambangan.
Tadi ambulan pertama keluar pada pukul 4.26 dengan nomor 3.
Lalu selanjutnya beriring-iringan nomor 11, nomor 9, nomor 7, dan juga nomor 6.
Sehingga total ada 5 ambulan.
Salah satu ambulannya adalah ambulan dari
Palang Merah Indonesia.
Dan 4 ambulan lainnya membawa jenazah 4 terpidana mati.
Dan menurut informasi yang saya dapat.
Berdasarkan surat telegram Kapolri.
Freddy Budiman jenazahnya akan dibawa ke Baratu Sedayu.
Jalan Krembangan Baru 7 nomor 6A Surabaya, Jawa Timur.
Lalu untuk Sheikh Osmani akan dibawa ke Rumah Sakit Santo Carolus, Jakarta Pusat.
Dan Humphrey Ejike ini akan dibawa ke Krematorium Banyumas, Jawa Tengah.
Dan terakhir Michael Titus ini akan dibawa ke rumah sakit.
PGI Cikini, Jalan Raden Saleh nomor 40, Cikini, Menteng, Jakarta Pusat.
Dan keempat jenazah tersebut rencananya menggunakan jalur darat.
Dan tadi baru saja pada pukul 9.
Terlihat aktivitas terakhir.
Terlihat ada iring-iringan dari tim pengamanan Ring 1.
Dari pantauan saya ada sebanyak 15 mobil double cabin.
Yang bertuliskan Brimob Polda keluar dari Dermaga Wijayapura.
Dan juga ada beberapa mobil jenis MPV.
Dan dari keterangan petugas yang berjaga di ring 1.
Yang tidak mau disebutkan namanya.
Dengan keluarnya iring-iringan mobil ring 1 ini.
Berarti semuanya tim pengamanan di ring 1 di Lapas Nusa Kambangan.
Sudah seluruhnya meninggalkan Lapas Nusa Kambangan.
Dan kembali ke pos masing-masing.
Ya, Arif, ada beberapa nama yang masih dalam daftar tunggu.
Apakah ada keterangan sejumlah terpidana mati yang sempat masuk isolasi?
Akan berapa lama berada di sana?
Ya, dari informasi terakhir yang saya dapat dari petugas yang berjaga di ring 1.
Memang sesuai dengan peraturan 14 terpidana mati.
Mereka menempati ruang isolasi 3 x 24 jam yang dimulai pada tanggal 25 malam.
Sampai dengan 28 malam.
Dan tadi dari keterangan para petugas yang di ring 1 berjaga,
Seharusnya sesuai dengan peraturan setelah 3 kali 24 jam.
Terpidana mati yang ada di ruang isolasi.
Seharusnya mereka dikembalikan ke lapas masing-masing.
Dan tentunya dengan sudah keluarnya tim pengamanan.
Dan juga tim regu tembak dan juga tim DVI.
Sepertinya saya bisa simpulkan.
Tidak kecil sekali kemungkinan jika akan dilaksanakan eksekusi lanjutan.
Terhadap 10 terpidana mati yang belum dieksekusi.
Dan memang jika saya mengacu kepada pernyataan dari Kapus Penkum Muhammad Rum.
Yang saya wawancari pada tanggal 26 Juli lalu.
Memang Kejaksaan Agung memprioritaskan eksekusi mati terhadap para terpidana.
Yang sudah dipenuhi hak hak hukumnya.
Apa saja hak hak hukumnya, yaitu misalnya pengajuan peninjauan kembali.
Dan juga pengajuan gerasi.
Dan 4 terpidana mati yang sudah dieksekusi pada dini hari tadi.
Mereka sudah dipenuhi hak hak hukumnya.
Dan bahkan mereka sudah PK-nya, peninjauan kembalinya.
Sudah ditolak sampai dua kali sehingga mereka harus dieksekusi pada dini hari tadi.
Sementara untuk 10 terpidana lainnya.
Sepertinya saya melihat masih ada peluang dilakukannya peninjauan kembali ataupun gerasi.
Dan dari informasi terakhir yang saya dapat,
Ada dua terpidana yang sudah mengajukan gerasi.
Yaitu Mary Utami yang mengajukan gerasi pada tanggal 26 Juli.
Dan Zulfikar Ali yang mengajukan gerasi pada tanggal 27 Juli.
Dan Muhammad Rum juga menjelaskan.
Kejaksaan Agung memang sangat berhati-hati sekali.
Karena hukuman mati ini adalah hukuman terakhir, hukuman final bagi terpidana.
Sehingga jika eksekusi mati dilakukan,
Haruslah narapidana yang semuanya hak hak hukum sudah terpenuhi.
Dan tidak ada lagi celah hukum yang bisa mengakibatkan adanya gugatan.
Balik kepada pemerintah jika hak hak hukumnya belum terpenuhi.
Baiklah, terima kasih Arief Kurniawan telah melaporkan langsung dari Cilacap, Jawa Tengah.